Inilah video amatir warga yang merekam proses evakuasi.
Salah seorang wisatawan yang tenggelam di Pantai Payangan.
Desa Sumberrejo, Kecamatan Ambulu, Jember, Selasa sore.
Setelah dievakuasi, korban dibawa ke puskesmas terdekat.
Dari keterangan polisi, keempat wisatawan mengabaikan imbauan larangan mandi di laut.
Karena kondisi gelombang pantai selatan cukup tinggi dan membahayakan.
Pencarian satu korban yang belum ditemukan dilakukan hingga Selasa malam.
Di sepanjang bibir pantai meski dengan penerangan yang minim.
Pencarian akan dilanjutkan pada hari Rabu dengan menggunakan perahu karet di sekitar perairan.
Rekaman video amatir menampilkan kepanikan warga ketika berupaya menyelamatkan nyawa.
Aira Serli Anaira pada Selasa siang yang tenggelam di pantai wisata.
Mampie, Desa Galeso, Kecamatan Wonomulyo, Polewali Mandar.
Sebelumnya, bocah 7 tahun asal desa Indumakombong, Kecamatan Matakali ini
Tengah berwisata bersama keluarga usai perayaan Idul Fitri.
Terakhir, korban diketahui sedang bermain bersama teman seusianya.
Sembari mencari kerang di pinggir pantai.
Menyadari korban tak ada di tempat, keluarga langsung melakukan pencarian.
Tubuh korban akhirnya ditemukan tenggelam di kedalaman 1,5 meter, sekitar 50 meter.
Dari tempat keluarganya berkumpul di pinggir pantai.
Bungsu dari dua bersaudara pasangan Nyoto dan Wiji ini sempat dilarikan ke Puskesmas Wonomulyo.
Namun nyawanya tidak tertolong.
Iya, warga semua.
Sekeluarga. Ini untuk berwisata ya Pak, habis Lebaran. Iya.
Itu dia jalan dicari-cari anu itu.
Sebentar ya, itu di anak.
Ada setengah jam tidak sampai?
Nggak ada itu.
Kapolsek Urban Wonomulyo Kompol Najamuddin mengungkapkan.
Diduga korban yang tidak bisa berenang terjatuh ke dalam air.
Setelah terpeleset saat bermain di bebatuan tanggul pemecah ombak.
Tim Liputan CNN Indonesia.